Hai, udah weekend lagi nih. Kalau pengen dapat suasana yang berbeda di tengah kota Jakarta,
Yuk ikut jalan-jalan sama saya ke pasar tertua ketiga di Jakarta. Di sini kita bisa hunting.
Produk-produk fashion dengan harga yang murah dan kalau beruntung bisa dapetin.
Barang branded dengan harga yang miring, seru kan?
Pusat perbelanjaan yang sudah ada sejak 1820 ini dulunya bernama Pasar Baru yang dibangun untuk
Melengkapi dua pasar besar lainnya di Jakarta, yaitu Pasar Senen dan Tanah Abang. Awalnya, pasar
Ini menjual hasil panen warga pribumi. Kemudian masuk pedagang Tionghoa dan juga India berjualan.
Sehari-hari. Perkembangan Pasar Baru sangat pesat karena berada di dekat permukiman warga Belanda.
Yaitu Weltevreden yang meliputi wilayah Pasar Baru, Lapangan Banteng, dan Istana Rijswijk. Meski
Pasar Baru tidak seramai dulu, tapi masih ada toko yang tetap eksis sejak awal Pasar Baru berdiri.
Tujuan pertama saya adalah hunting barang second atau biasa dikenal dengan thrifting.
Terletak di lantai 3 Plaza Metro Atom, di sini menjual berbagai barang.
Kalau sekarang tuh yang diminatin tuh kayak gimana sih, Mas, barang-barang? Kalau sekarang sih untuk barang yang lebih diminati kayak sweater.
Hoodie gini sama crewneck. Karena dia bisa dipakai cewek sama cowok. Nah, bisa dua-duanya pakai gitu. Iya. Kalau
Warnanya? Kalau warnanya dia lebih suka orang yang cerah-cerah kayak gini, warna ungu atau
Bilang lilac ya. Terus lebih ke suka yang hoodie atau crewneck yang kegedean, kebesaran atau yang sebutnya.
Oversize. Oversize. Modelnya. Berapa yang ini, Mas? Kalau ini kita buka harga 120.000, cuma belum
Menawar. Tawar dong, boleh ya ditawar ya? Tawar. Boleh, boleh. 50.000. 50.000. Kalau 50.000 itu kita minimal ngambil
Oh, 10. Kalau ngambil satuan biasanya kita mentoknya di harga 70 ribuan. Oh, gitu. Oke deh, saya mau satu.
Mas, yang ini ya? Boleh. Oke. Lumayan kan dari harga 120 jadi 70.000.

Gaya juga, fungsional juga, dan cakep kalau dipakai. Sebelum lanjut eksplor sekitar pasar.
Baru, yuk kita cobain soto Betawi legendaris yang berada tak jauh dari Plaza Metro Atom.
Pada jam makan siang, bisa dipastikan warung ini ramai pembeli. Mereka yang datang ke sini.
Kebanyakan adalah pelanggan tetap yang memang menyukai jenis soto Betawi dengan kuah santan.
Kental dan isi yang melimpah. Anda bisa memilih soto dengan isian daging sapi saja atau
Isian campur dengan jeroan. Harga yang terbilang murah yaitu sekitar 20 ribuan juga menjadi daya.
Tarik warung soto ini. Wuh, akhirnya setelah kita keliling-keliling, thrifting baju dapat yang murah.
Sekarang saatnya kita mengisi perut dengan soto Betawi legendaris yang sudah ada sejak tahun 1970-an yang ada tepat di depan Plaza Globe.
Namanya soto Betawi Haji Oji. Kita cobain yuk. Agar rasanya lebih mantap lagi, bisa tambahkan
Bawang goreng, irisan daun bawang, acar, dan sambal sesuai selera. Jangan lupa perasan jeruk limau atau
Jeruk nipis yang sudah disiapkan juga di atas meja. Rasanya, wah, gurih, pedas, segar, dan dagingnya empuk.
Perut sudah kenyang, tapi cuaca siang yang panas terik sepertinya cocok nih kalau kita
Icip-icip es krim yang sudah ada sejak tahun 50-an ini. Udah kenyang, sekarang kita mau icip-icip.
Ice cream legendaris Tropic Ice Cream Palace. Yuk masuk. Interior dari kafe ini terbilang modern. Lokasinya berada
Sekitar 500 meter dari gerbang utama dan cukup mudah ditemui.
Untuk jenis es krim terdapat 16 pilihan rasa. Wah, banyak banget ya. Menurut pengelola kafe, menu
Andalan yang paling banyak disukai pengunjung adalah es krim tiga rasa dengan topping buah-buahan.
Lembut dan manisnya es krim berpadu dengan buah-buahan sungguh sangat menyegarkan.
Setelah mengunjungi tempat-tempat legendaris, nggak lengkap ya kalau kita tidak datangi juga tempat yang
Kekinian. Berada di dalam gang yang tersembunyi, toko Kopi Maru ini ternyata ramai didatangi loh.
Tempatnya yang estetik cocok buat yang ingin menambah koleksi foto untuk mengobrol dengan.
Teman-teman pun cukup nyaman karena tempatnya yang sejuk. Mas, aku mau pesen yang spesial di
Ini apa? Kita punya coffee mocktail. Kayak gimana tuh? Ada pineapple brew, terus sama ada yuzu cold.
Brew. Oke, berarti rasanya ini pahit-pahit tapi ada fruity-fruitynya ya, buah-buahannya ya. Lebih ke
Manis segar gitu loh. Wow. Segar, segar. Terdengar menarik. Saya mau itu satu ya. Mau yang apa? Yang yuzu atau yang
Pain brew, yuzu, oke. Semua yuzu. Oke, saya tunggu di situ ya. Siap. Kasih. Menikmati segarnya racikan kopi mocktail ini lebih
Lengkap jika ditemani dengan jajanan seperti donat. Selain pilihan kopinya yang unik, lokasinya yang
Tersembunyi juga memberi kesan tenang untuk menyelesaikan pekerjaan secara online. Aku tuh tahu.
Dari Instagram kan, di Instagram kan biasanya banyak tuh yang posting-posting, terus aku coba cari tempatnya di mana.
Terus aku datang sambil kerja juga kan WFH, terus aku coba kopinya, terus kopinya enak.
Kawasan tua ini memang sudah tak seramai dulu, namun nilai sejarahnya tak lepas dari
Perkembangan ibu kota sekaligus menjadi saksi bisu pesatnya perubahan akibat digitalisasi.
Semoga saja di tahun-tahun mendatang, Pasar Baru tetap bisa bertahan dan memberi pengalaman tak
Terlupakan saat akhir pekan. Tim Liputan CNN Indonesia.